Brahim Ait Nasser, 41 tahun, sedang bersembayang ketika gempa mengguncang kampungnya, Talat En Yakub.
Saat itu langit-langit rumahnya seketika runtuh.
Ia pun langsung mengumpulkan semua anggota keluarganya.
Kedua putra sulungnya yang berada di lantai atas berhasil menyelamatkan diri keluar dari puing-puing plafon dapur.
Namun, Brahim tidak dapat menemukan Sulaiman, 7 tahun, anaknya yang sedang tidur saat gempa terjadi.
Tak mendengar suara apa pun dari balik reruntuhan, Brahim menyadari putranya itu telah meninggal.
Brahim akhirnya dapat mengevakuasi jenazah Sulaiman dengan bantuan anggota keluarga.
فمعاناة كبيرة، ولكن الحمد لله يعني معاناة كبيرة بزاف، لأنه تقريبا دابا نيت حاليا كلشي الدراري في الزنقة، بزاف المسائل.
ولكن الحمد لله، الله تعالى كما فرج علينا تدرنا هادشي، ممكن الله تعالى عاوتاني يفرج الله ان شاء الله الرحمن الرحيم.
يمكن يكفر بكثر، والله تعالى اعلم، ما تعرف. حنا ما فقدنا.